Kepala Polresta Solo AKBP Ribut Hari Wibowo menjamin keamanan dan kelancaran warga Solo saat pelaksanaan pernikahan Putri Presiden Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution.
Masyarakat Solo tidak perlu cemas saat dilangsungkan resepsi pada 8 November nanti.
Meskipun jalan di depan Graha Sababwana tidak ditutup, polisi telah menyiapkan rencana rekayasa lalu lintas di kawasan Gedung Graha Sababwana.
Rekayasa ini baru akan dilaksanakan pada puncak rangkaian pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobby.
Menurut Kepala Polresta Solo, arus lalu lintas dari kota yang mengarah ke utara atau mengarah ke Gedung Graha Sababwana di Jalan Letjen Suprapto masih dibuka.
Meski akan dilakukan pengalihan arus hingga Minggu sore, armada besar pun masih dapat melintas di jalan menuju gedung dan kediaman Presiden Jokowi tersebut.
Pastikan bahwa kegiatan perkawinan ini tidak akan menimbulkan dampak yang merugikan kepada masyarakat.
Peningkatan arus akan mungkin terjadi, tapi tidak ada masalah karena kita sudah membuat konsep rekayasa lalu lintas.
Kita akan pertebal anggota di lapangan, keberadaan anggota di lapangan sudah kita pastikan akan tergelar dari ujung ke ujung.
Kita juga di backup dari Polda Jawa Tengah untuk mensukseskan.
Acara perkawinan tersebut.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan di Media Center Pernikahan Kahiyang Bobby di Graha Sabah, Solo, Jawa Tengah.
Hendrawan, hari ini ada bagi-bagi kue putu seperti itu. Apakah masih ada lagi prosesi lain yang akan dilakukan menjelang hari H pernikahan?
Rian, bagi-bagi kue putu ini adalah proses yang dilakukan atau apresiasi yang dilakukan oleh warga Solo, Jawa Tengah.
Dalam menghadapi persiapan pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobi Nasution.
Tentu saja prosesi adat berbeda dengan apresiasi yang diberikan oleh warga masyarakat kepada pernikahan ini.
Prosesi adat rencananya nanti akan dimulai pada hari Selasa yang akan dimulai dengan pemasangan black TP.
Bleketepe ini berasal dari dua kata, yaitu bloko dan topo, yang artinya jujur dan juga hidup prihatin.
Ini adalah sebuah ungkapan doa kepada kedua mempelai.
Bahwa mereka bisa hidup dengan jujur dan bisa hidup dengan baik.
Nah, setelah itu nanti akan dilanjutkan dengan prosesi siraman yang akan dilakukan di kediaman calon pengantin perempuan dan calon pengantin laki-laki di dua tempat yang berbeda.
Dan kemudian prosesi akan dilanjutkan sampai dengan besok paginya, yaitu pada peringatan puncak dari tradisi Jawa.
Yaitu upacara panggih atau bertemu antara calon pengantin pria dan calon pengantin wanita nanti di Gedung Graha Sabha Buana.
Dan informasi yang kami peroleh sementara ini bahwa prosesi yang dilakukan khususnya lalu lintas di seputaran Graha Sababwana maupun di Kota Solo nanti tidak ada jalan yang ditutup sama sekali.
Namun hanya akan dilakukan rekayasa.
Misalnya tadi di depan Jalan Gedung Graha Sababwana, Jalan Legend Suprapto ini nanti akan diberlakukan sistem satu arah berbeda.
Dengan hari-hari biasa yang dilakukan.
Dalam dua arah.
Sementara itu nanti ketika kereta membawa Bobi Nasution dari Hotel Alila menuju ke lokasi di Graha Sababwana ini, nanti juga jalan tidak ditutup.
Namun nanti akan diberlakukan seperti biasa.
Mungkin akan ada sedikit kemacetan, namun itu diperkirakan tidak terlalu lama.
Ini sesuai yang disampaikan Kapolda Jawa Tengah Irjen Polisi Condro Kirono beberapa hari lalu ketika mengunjungi lokasi Gedung Graha Sababwana.
Lokasi akad dan resepsi ini.
Dan masyarakat Solo diharapkan dapat ikut mengayubagio dalam bahasa Jawa atau ikut berbahagia dengan kondisi ini.
Dan tidak perlu menutup tokonya misalnya atau terganggu kegiatan ekonominya.
Masyarakat diharapkan untuk bisa beraktivitas seperti biasanya.
Baik, Hendrawan, semakin dekat dengan hari H.
Persiapan apa saja yang sudah dilakukan saat ini tentunya untuk kelancaran selain tadi pengaturan lalu lintas.
Pasti juga ada sejumlah hal lain yang juga harus dipersiapkan.
Seperti apa pantauan Anda sejauh ini, Hendrawan?
Ya, kalau kita melihat di Gedung Graha Sababwana sampai hari Minggu ini masih digunakan untuk resepsi pernikahan.
Kami sudah mengecek ke pihak Gedung Graha Sababwana yang merupakan gedung milik keluarga Joko Widodo.
Memang masih ada yang menyewa sampai dengan hari ini.
Namun besok Senin dan Selasa tidak ada yang menyewa.
Dan kemudian nanti Rabu akan digunakan sendiri untuk prosesi pernikahan Kahiyang.
Ayu dan Bobi Nasution.
Namun bila kita melihat kondisi fisik memang belum ada yang terlihat, misalnya dekorasi dan sebagainya.
Karena ini biasanya bila kita berkaca pada pernikahan Gibran Rakabuming Raka dengan Selvi Ananda beberapa tahun lalu.
Ini akan dilakukan mendekati hari pernikahan ketika memang semuanya gedung ini.
Sudah tidak dipakai.
Dan persiapan-persiapan lainnya baik kereta, souvenir.
Gibran mengatakan sudah siap, hanya tinggal menjalankan saja.
Dan Gibran mengatakan bahwa sebenarnya perlakuan terhadap pernikahan Kahiyang dan Bobi ini tidak ada bedanya dengan klien-klien yang lain.
Sama seperti biasanya, yang membedakan.
Hanya satu, yaitu adalah dari sisi pengamanan saja.
Karena kita tahu bahwa nanti akan ada tamu penting dan tamu yang sangat penting yang akan hadir.
Di pernikahan tersebut dari akad nikah sampai dengan resepsi.
Dan di sini tentu saja keterlibatan Paspampres cukup tinggi.
Kami melihat kemarin juga dilakukan gladi atau latihan evakuasi taktis dan medis ketika nanti sesuatu yang tidak diharapkan terjadi.
Namun kita tentu berharap ini semua bisa berjalan dengan lancar.
Hujan 2 hari yang mengguyur seputaran Graha Sababwana.
Semoga ini juga tidak mengganggu jalannya acara pernikahan Kahiyang dan Bobi.
Ya, lantas bagaimana juga dengan pihak mempelai pria, Hendrawan?
Apakah juga sudah tiba di Solo atau memang akan tiba nanti beberapa waktu lagi atau besok ataukah H-
Seperti apa Hendrawan sejauh ini pantauan Anda?
Ya, keluarga Muhammad Bobi Afif Nasution.
Informasi yang kami peroleh sudah berada di Solo.
Keluarga besarnya sudah ada mulai hari Jumat kemarin.
Mereka sudah tiba di Solo.
Namun informasi yang kami dapat.
Bobi sudah berada di Solo jauh.
Hari ketimbang kedatangan keluarganya datang di Solo.
Dan saat ini tentu saja mereka sedang melakukan persiapan-persiapan.
Ketika prosesi yang akan dimulai pada hari Selasa dan puncaknya pada hari Rabu mendatang ini dimulai baik di Hotel Alila.
Maupun sepanjang jalan menuju Graha Sabha Buana dan nanti berakhir di Graha Sabha Buana.
Tempat dilakukan akad nikah dan juga resepsi pada siang.
Dan malam hari.
Baik, Hendrawan, terima kasih sudah melaporkan.